Wafatnya Ratu Elizabeth II menandakan adanya perubahan silsilah di tahta keluarga kerajaan Inggris.
Dan berikut ini adalah nama-nama penerus tahta Kerajaan Inggris.
Setelah Ratu Elizabeth wafat, maka Pangeran Charles sebagai putra pertama akan menggantikan Ratu sebagai Raja Inggris.
Pangeran Charles sudah berpuluh tahun menyandang gelar putra mahkota.
Secara otomatis menyandang gelar Raja Charles III.
Dan hari ini, Jumat siang waktu Inggris, Pangeran Charles secara resmi diangkat sebagai Raja Baru Inggris.
Oleh Dewan Penobatan di Istana St. James, London.
Selanjutnya dalam urutan tahta Raja Inggris setelah Raja Charles III.
Tahta kerajaan Inggris akan dilanjutkan oleh Pangeran William.
Yang merupakan putra pertama dari Raja Charles dan Lady Diana, Princess of Wales.
Pangeran William akan mendapatkan gelar Duke.
Of Cornwall and Cambridge bersama dengan istrinya Kate Middleton.
Sebagai permaisuri yang akan menyandang gelar Duchess of Cornwall and Cambridge.
Putra-putri William dan Kate nantinya akan melanjutkan tahta kerajaan Inggris sesuai dengan urutannya.
Yakni Pangeran George, Putri Charlotte, dan Pangeran Louis.
Di urutan pewaris tahta di Inggris berikutnya.
Ada nama Pangeran Harry.
Yang merupakan putra kedua dari King Charles III dan Lady Diana.
Pangeran Harry akan mendapatkan gelar Duke of Sussex bersama dengan istrinya, Meghan Markle.
Harry dan Meghan memiliki dua orang anak, yaitu Archie Harrison Mountbatten Windsor.
Dan Lilibet Diana.
yang baru saja lahir pada tahun dua ribu dua puluh satu lalu

Keduanya juga akan meneruskan tahta kerajaan Inggris berikutnya.